Sebuah video pemotor melintasi area pemakaman menjadi perbincangan di media sosial.
Dalam video berdurasi 23 detik ini, dua remaja diduga warga Pasuruan, Jawa Timur melakukan balapan di area pekuburan.
Tak hanya itu, mereka juga menabrak batu nisan yang terpasang di atas makam.
Aksi remaja tersebut langsung mendapat kecaman.
Warga pun berharap adanya sanksi moral untuk membuat jera dan mencegah remaja lain untuk melakukan hal serupa.
Pak, itu makan buat trilan.
Kalau bisa didoakan, Pak, jangan buat thril-thrillan, Pak.
Ya agak prihatin ya.
Saya agak prihatin, kenapa? Karena ya itu kan makam.
Ya tetap harus ada penghormatan lah mestinya.
Usai menjadi perbincangan, para pemuda yang diduga pelaku pun meminta maaf atas aksinya.
Dalam video yang tersebar, mereka mengakui kesalahan dan menyesal.

Berjanji tidak akan mengulangi perbuatan mereka.
Tim Liputan CNN Indonesia.